Sementara puluhan pekerja rumah karaoke di eks lokalisasi Doli dan Jarak.
Senin siang berdemo di depan kantor Pengadilan Negeri Surabaya.
Pendemo menuntut Pemkot Surabaya segera memberikan kesejahteraan.
Pasca penutupan lokalisasi selama 3,5 tahun.
Puluhan pekerja rumah karaoke eks lokalisasi Doli dan Jarak.
Yang terdiri dari SPG dan pemandu lagu ini.
Berdemo di depan kantor Pengadilan Negeri Surabaya Senin siang.
Aksi mereka ini mengawal tuntutan terhadap Pemkot.
Karena belum bisa mensejahterakan warga terdampak.
Pasca penutupan eks lokalisasi Doli dan Jarak yang dilakukan 3,5 tahun silam.
Masa menilai janji pemerintah kota untuk mensejahterakan.
Dengan membuka lapangan pekerjaan tak kunjung terrealisasi.
Terlebih gugatan pada 29 Juni lalu hingga kini belum mendapatkan titik terang.
Penghasilan Mbak sehari-hari gimana? Menurun drastis, Mas. Nggak ada kenaikan sama sekali, nggak ada pemasukan kok. Nggak ada sama sekali. Jadi terlantar semua.
Anak keluarga juga nggak bisa makan, nggak bisa hidup.
Artinya Mbak sekarang menganggur ya?
Menganggur mas sekarang, nggak bisa makan.
Selain menggugat, mereka juga meminta Pemkot Surabaya.
Membayar ganti rugi sebesar 2,7 miliar rupiah.
Kepada 150 orang warga terdampak.
Hari ini kami melakukan gugatan hukum secara hukum.
Bahwa hari ini membuktikan warga Jarodoli.
Selama ini ditipu atau dibohongi.
Kalaupun ada pabrik yang namanya
Pabrik sepatu ataupun pabrik batik itu omong kosong.
Mereka hanya abal-abal.
Saat ini proses gugatan memasuki sidang pokok perkara.
Menunggu keputusan hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Sementara pihak Pemkot sendiri belum bisa memberikan keterangan terkait gugatan ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.